Menteri Investasi dan Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal Bahlil Lahadalia.
Yang membeberkan hasil kunjungan Presiden Joko Widodo ke Tiongkok.
Salah satunya adalah komitmen pembangunan pabrik kaca terbesar setelah di China di Batam.
Perusahaan yang berkomitmen untuk berinvestasi tersebut adalah perusahaan terkemuka.
Dalam industri kaca dan solar panel, Xinyi Group.
Nantinya pabrik tersebut akan berlokasi di kawasan industri Rempang, Batam.
Komitmen investasi itu dituangkan dalam penandatanganan.
Perjanjian kerjasama dan nota kesepahaman antara Indonesia dan Xinyi Group.
Hal ini merupakan bagian dari DSRI hilirisasi yang dibangun pemerintah.
Dari sektor pasir kuarsa dan beberapa bahan baku lainnya yang ada di Indonesia.
Bahlil menyebut total investasi tersebut mencapai kisaran Rp172,5 triliun.
Dan diperkirakan akan menciptakan 35 ribu lapangan pekerjaan.
Serta akan berkolaborasi dengan pengusaha nasional.
Hari ini melakukan penandatanganan MOU dan sekaligus perjanjian kerjasama.
Dalam rangka membangun ekosistem hilirisasi di Rembang, kawasan Batam.
Yang menelan investasi kurang lebih sekitar 11,7 billion US dollar.
Di mana investasi ini adalah untuk membangun pabrik kaca dan solar panel.
Ini Xinji Glass adalah salah satu perusahaan pemain terbesar di dunia di bidang kaca.
Dan di Indonesia akan dibangun juga.
Nomor 2 terbesar di dunia setelah dari China.
Dan investasi ini betul-betul akan memakai tenaga kerja kurang lebih sekitar 35.000 orang.
Karena ini adalah hilirisasi pasir kuarsa dan silika.
Yang salah satu akan kita lakukan di Rembang ini.
Dan karena itu tadi arahan Bapak Presiden untuk segera kita mengeksekusi.
Dan kita menjalankan agar percepatan proses hilirisasi terjadi.